Berbisnis kue lebaran di tengah pandemi tahun ini tentu berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Beberapa masyarakat terdampak mulai mencari pemasukan dengan ada yang berjualan kue mendadak.
Yang biasanya jualan offline kini mulai beralih ke online.
Ada juga yang tetap memilih berjualan secara langsung di toko ataupun offline.
Dengan persaingan seperti ini dan situasi seperti ini, bagaimana nasib berbisnis kue lebaran di tengah pandemi?
Stabilitas ekonomi masyarakat di tengah pandemi mungkin tak seaman dulu.
Pesaing bisnis pun kini cukup banyak.
Namun, itu bukan menjadi satu-satunya jawaban mengenai nasib berbisnis kue dan parsel pada Lebaran tahun ini.
Kami mengunjungi Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Penjual kue lebaran di sana tidak terlihat banyak.
Menurut Rizky, salah satu pedagang yang sudah berjualan sejak tahun 2015.
Beberapa toko tidak buka karena situasi pandemi.
Kurang tertarik, kenapa Mas, ribet atau gimana?
Iya sih, aturannya ribet.
Di sini lebih banyak atau gimana dibanding online? Dibanding.
dibanding online lebih banyak di sini sih
Soalnya kan kalau di online kan belinya satu dua gitu.
Kalau di sini bisa 2 lusin, 3 lusin sekali orang beli.
Berbeda dengan Rizky, Sylvia.
Kita expect ini meningkat.
Nah, karena ada pandemi, kita jadi ekspektasinya langsung jatuh banget, turun.
Kita pikir aduh bakal sepi nih.
Jadi fokus kita ya udah deh yang penting ada kita menjual aja gitu.
Supaya customer kita yang butuh masih bisa beli.
Tapi malahan unexpected sih, tahun ini malah merupakan tahun terame buat kita.
Menurut Sylvia, karena tahun ini tidak bisa mudik ataupun berkunjung akibat adanya social distancing.
Masyarakat memilih mengirimkan kue atau parsel Lebaran.
Tentu, di balik persaingan yang tinggi di platform online, Sylvia melakukan inovasi dengan menjual tidak hanya kue,
Melainkan juga produk yang bisa menunjang kesehatan di tengah pandemi.
Salah satunya.

Inovasi dan kreativitas kembali menjadi salah satu kunci penting dalam berbisnis di kala pandemi.
Bisnis kue dan parsel Lebaran tidak tergantung pada keadaan, tapi bagaimana kita mensiasati keadaan.
Sandra Insanasari, Yoga Aris Pratama, Jakarta.